Coba kamu minum dulu.
Kakiku sakit banget.
Nggak bisa dipakai jalan.
Kamu yang sabar ya, Andi.
Kamu istirahat aja dulu.
Biar aku mau mencoba.
Ternyata bukan macan beneran.
Ular! Ular! Ular! Ular!
Emang enak.
Ada kodok tuh.
Aku kerjain ah.
Tapi pelurunya apa ya?
Nah, ini aja nih.
Kasian sekali kodok itu.
Aku harus menolongnya.
Ya ampun, Kodok.
Kasian sekali kamu.
Aku akan mengobatimu.
Bukan saya yang salah.
Wahai kodok, pergilah.
Sepertinya dia sudah jera.
Aku janji gak akan bandel lagi.
Kodoknya nurut. Sini aku bantu.
Tunggu dulu. Tunggu Pangeran Kudo.
Emangnya kamu marah ya aku panggil Pangeran Kodok?
Kalau dia memanggil aku Pangeran Kodok,
Berarti dia benar-benar menyangka aku ini anak lelaki.
Asik, berarti penyamaranku berhasil.
Enggak kok. Aku gak marah dipanggil Pangeran Kodok.
Kebetulan aku sedang lapar.
Aku mau nyari obat buat kakakku.
Semoga nasib kakakmu lebih baik daripada nasib adik-adikku.
Emang adik-adikmu kenapa?
Pa.
Dulu aku punya dua orang adik.
Tetapi desaku kena bau penyakit.
Jadi mereka sakit keras.
Begitu juga ayah dan ibuku.
Mereka wafat.
Setahun yang lalu.
mereka wafat setahun yang lalu

Sini.
Lihat itu, siapa yang mau masuk hutan?
Dua anak kecil.
Wah, yang bener aja.
Masa kita begal dari hutan jati yang perkasa ini harus melawan dua anak bayi?
Aku akan melawan mereka semua.
Kakiku sakit banget.
Nggak usah dipakai jalan.
Kamu yang sabar ya, Andi.
Kamu istirahat aja dulu.
Biar aku mau mencoba.
Pasti udah dipakai sama mama.
Untuk mengobati Ko Junjun.
Jangan iseng deh.
Nakut-nakutin aku pakai suara macan segala.
Gak mempan tau nggak?
kayak sujar itu gak mempan
Hah?
sampaikan dua hipnya
Ya.
kamu harus hadapimu
sebasari suatu saat